Dinas Kesehatan Kabupaten Kendal, Jawa Tengah.
Kembali melakukan tes swab terhadap 51 warga Gang Cemara RT 1 RW 4.
Desa Karangsari, Kendal, Jawa Tengah, Kamis pagi.
Tes swab masal yang digelar di depan salah satu rumah warga ini dilakukan.
Setelah 77 dari 150 warga Gang Cemara terkonfirmasi positif COVID-19.
Mereka yang positif COVID-19 merupakan rombongan warga yang berangkat takziah ke Kelurahan Jotang.
Dengan berdesakan di dalam satu bus.
Satu persatu warga termasuk anak-anak diminta bergantian menjalani tes swab.
Namun demikian, sejumlah warga menolak.
Mereka hanya menginginkan kepastian adanya obat untuk mengobati COVID-19.
Terus nolak ya Pak untuk periksa? Lho, nyatane iki kon Tetap diperiksa kok Pak nolak saka ndi wis tekan kene. tetap diperiksa ya Pak? Selain melakukan tes swab, Satgas COVID-19 juga membagikan vitamin dan antibiotik.
Untuk meningkatkan imunitas warga.
Petugas juga membagikan masker kepada warga yang telah menjalani tes swab.
Jadi total dari pendataan awal 150 ditambah 51 menjadi 201 warga yang ikut tes swab.
Jadi lockdown terhitung mulai hari Selasa kemarin, tanggal 8 Juni sampai
2 minggu yang akan datang berakhir insya Allah tanggal 21 Juni.
Selama lockdown 14 hari ke depan, Satgas COVID-19 telah menyediakan 600 porsi makanan setiap harinya.
Untuk memenuhi kebutuhan makan harian warga.
Saktio Dimas, Kendal, Jawa Tengah.